Kita ke informasi pertama, Bait Al-Quran Al-Akbar atau Al-Quran Raksasa.
Yang menjadi lokasi wisata religius di Kecamatan Gandus, Palembang, Sumatera Selatan.
Selalu dipadati pengunjung terlebih di bulan suci Ramadan.
Selain mengagumi Al-Quran yang terbuat dari ukiran kayu,
Pengunjung bisa bertadarus sambil menanti waktu berbuka.
Al-Quran raksasa atau Bait Al-Quran Al-Akbar berukuran 177 x 140 cm ini.
Berada di Kelurahan Soak Bujang, Kecamatan Gandus, Palembang, Sumatera Selatan.
Al-Quran ukiran kayu ini lengkap 30 juz dan tercatat di Museum Rekor Indonesia.
Terdapat 315 keping yang kedua sisinya diukir.
Sehingga berjumlah 630 halaman yang terbuat dari ukiran kayu tembesu.
Setiap hari selama bulan Ramadan, ratusan pengunjung datang silih berganti.
Untuk berwisata religi.
Pengunjung yang datang tidak hanya berasal dari Palembang dan sekitarnya.
Tetapi juga dari mancanegara.
Tulisan, ciptaan, idea, karya semua.
Tanda bacanya gimana menurut Ibu?
Jelas, jelas cantik.
Ini inspirasi untuk menggalak semua untuk membaca Al-Quran.
Di tempat ini pengunjung diperbolehkan untuk bersuah foto.
Sebagian pengunjung bahkan bertadarus sambil menanti waktu berbuka puasa.
Kegiatan di sini sebenarnya tidak beda dengan hari-hari.
Hari sebelum Ramadan, umat berkunjung ke sini berwisata.
Menyaksikan, membaca dan menikmati karya seni Al-Quran Al-Akbar ini.
Baik karya seni kaligrafinya maupun karya seni ukiran kayunya.
Karena alhamdulillah sampai saat ini masih dinyatakan ini satu-satunya di dunia.
Bait Al-Quran Al-Akbar dibuat selama 9 tahun.
Dan diresmikan Presiden ke-6 Republik Indonesia.
Pada 30 Januari 2000.